Panitia Kerja atau Panja Komisi 6 DPR RI memanggil Menteri BUMN Erick Thohir untuk membahas perkembangan kasus Jiwasraya dalam rapat tertutup.
Dalam rapat, Erick menyebut ingin agar pelunasan polis nasabah bisa cepat dilakukan mulai bulan Maret 2020.
Dalam rapat, Menteri BUMN Erick Thohir menyatakan kasus gagal bayar Jiwasraya disebabkan karena adanya ketidakhati-hatian di tubuh manajemen Jiwasraya.
Erick juga menyebut kondisi Jiwasraya saat ini sudah sakit dan harus ditangani segera karena banyaknya nasabah yang dirugikan.
Erick sampaikan harapannya agar pencairan dana nasabah Jiwasraya bisa cepat dilakukan, tepatnya mulai bulan Maret mendatang.
Kita akan berupaya menyelesaikan mulainya pembayaran awal di bulan insya Allah Maret akhir.
Karena memang manajemen Jiwasraya.
Saya kembali bukan menyalahkan, tetapi ini realita yang sebelumnya itu tidak melakukan pengelolaan investasi dengan menggunakan prinsip kehati-hatian.
Kita ingin juga memastikan ada mulai pencairan di bulan Maret.